Polrestabes Medan, Sumatera Utara. Namun sementara kami akan mengajak Anda untuk mendengarkan perbincangan bersama dengan
Ali Fauzi, pengamat terorisme yang sudah bergabung bersama kami lewat sambungan telepon.
Selamat pagi, Pak Ali.
Selamat siang, Mbak.
Ya, Pak Ali, bagaimana Anda melihat kejadian ini?
Karena kami juga belum bisa mendapatkan informasi lebih pasti lagi soal pelaku.
Ya, kalau kita flashback kejadian bom yang terjadi di Indonesia dalam 5 tahun terakhir ini.
Jujur, feeling saya mengarah kepada pelaku-pelaku sebelumnya, yaitu grup yang berafiliasi dengan ISIS.
Yang kemudian di Indonesia lebih kita kenal dengan kelompok jamaah.
Tipe operasi yang dilakukan oleh mereka hampir sama.
Taruhlah kita mengacu pada peristiwa bom bunuh diri yang ada di Surabaya yang dilakukan oleh Ditas keluarga.
Kemudian tidak lama bom yang meledak juga yang disasar.
Adalah kantor polisi. Ada Zainal Arifin, ada Nur Rahman yang kemudian melakukan bom bunuh diri di Mapolresta Solo, di Mapolresta Poso.
Jadi ini bukan yang pertama kali.
Sudah sering terjadi, target yang mereka sasar adalah polisi.
Bahkan beberapa bulan lalu juga terjadi bom bunuh diri di Sibolga di Medan.
Ini merupakan indikasi bahwa grup ini masih melakukan.
Upaya upaya untuk melakukan serangan terhadap instansi kepolisian.
Dalam hal ini Polri, Mbak. Iya.
Lalu apa sebetulnya motifnya, Pak Ali?
Apakah ini juga terkait dengan ingin menebar teror yang seperti sebelumnya?
Ya, kalau kita mapping secara garis besar di Indonesia ada grup lama.
Kelompok teror grup lama yang targetnya berbeda.
Kalau grup lama.
Dari 2000 sampai 2010 yang ditarget adalah simbol-simbol Barat, far enemy.
Konsultan, kedutaan, warga Amerika, Inggris, Australia.
Belakangan kemudian terjadi pergeseran.
Justru yang disasar adalah simbol simbol Indonesia.
Dalam hal ini Polri.
Dalam catatan saya ada 310 aksi yang sudah mereka lakukan.
Penembakan terhadap.
Polri, penembakan terhadap anggota TNI cukup banyak dilakukan oleh grup ini.
Dalam kurun 2010 sampai 2019 ini.
Beberapa bulan lalu juga terjadi pembacokan anggota polisi di Polsek Wonokromo Surabaya.
Jadi terakhir ini yang disasar adalah polisi. Ini sesuai dengan ideologi mereka bahwa.
Polisi dianggap sebagai musuh utama.
Karena polisilah yang kemudian menjaga eksistensi keamanan Indonesia.
Menjadi garda terdepan di dalam pengamanan NKRI.
Maka polisi lah yang diserang.
Di samping itu juga ideologi yang mereka usung.
Mereka menganggap polisi adalah.
Bahasa mereka kalau menggunakan togut berarti setan.
Polisi dianggap sebagai musuh setan nomor satu.
Yang perlu dihabisi.
Lalu melihat korban yang terluka.
Selain korban tewas yang merupakan pelaku ya.
Bagaimana Anda melihat ataupun jenis bom apa yang nampaknya digunakan oleh pelaku?
Ya, ini sangat berbeda dengan grup yang saya sebutkan tadi.
Grup yang beraksi dari 2000 sampai 2009.
Grup Jamaah Islamiyah.
Korbannya ratusan, puluhan.
Belakangan kemudian 2010 sampai ke sini.
Bomnya sebetulnya lebih banyak bom gagal.
Nur Rahman melakukan bom bunuh diri pakai sepeda motor di Surakarta gagal.
Kemudian yang ini lebih gagal lagi.
Belum sampai pada target dan kemudian.
Sudah meledak begitu.
Iya, sudah meledak.
Ini memberikan indikasi bahwa pelaku belum begitu mahir.
Bahkan hanya bondo nekat.
Yang penting kemudian melakukan aksi dan mati yang menurut ideologi mereka itu sampai kepada level syahid.
Karena apa yang dilakukan oleh mereka itu paham keagamaan mereka.
Ini bagian daripada jihad dan.
Ini sesungguhnya harus ada upaya-upaya bersama Polri, TNI, terutama Kemenag untuk program-program apa.
Penyadaran terhadap kelompok ini.
Apa yang mereka lakukan?
Bagian daripada salah paham yang perlu diluruskan.
Jadi kesimpulannya adalah mengapa meledak ataupun lokasi peledakan terjadi di titik tersebut justru belum sampai kepada target utama.
Karena kalau misalnya kita melihat di sini kan sedang ada pelayanan ya.
Ada masyarakat yang ingin membuat SKCK, kemudian juga izin keramaian.
Jadi bukan berarti motifnya agak sedikit bergeser.
Bukan hanya pihak kepolisian, bukan seperti itu ya Pak Ali?
Target utamanya itu polisi.
Ada pun kemudian di situ kalau ada masyarakat, publik yang kemudian menjadi korban.
Mereka tidak ambil pusing.
Karena paham keagamaan mereka dengan sangat mudah mengatakan kalau ada warga sipil yang kemudian meninggal, tewas.
Bahasa yang sering mereka ungkapkan.
Wa hisabuhum 'ala.
Hisab mereka kita serahkan kepada
ini yang kemudian pekerjaan pr kita berusaha
Yang kemudian pekerjaan PR kita bersama.
ini yang kemudian pekerjaan pr kita berusaha
Target utama polisi.
Nanti kemudian ada warga sipil yang meninggal, mereka serahkan pada Allah, gitu Mbak.
Dengan bahasa yang sangat mudah. Iya.
Mengingat kalau kita bicara soal penyerangan terhadap pihak kepolisian ataupun simbol-simbol pertahanan Indonesia ya.
Kita baru saja ataupun mengetahui berita-berita yang sebelumnya, sebelum menteri yang baru dilantik soal Menko Polhukam yang kemudian diserang.
Apakah ini juga ada kesamaan?
Saya pikir jaringan ini nggak beda jauh dan masih sama dengan Abu Rara yang melakukan penusukan terhadap Pak Wiranto.
Sayangnya kemudian masyarakat Indonesia ini susah untuk diajar.
Susah untuk dikasih tahu bahwa ini kelompok berbahaya.
Bahkan banyak masyarakat Indonesia yang masih menduga, asumsi, beropini.
Ini rekayasa polisi.
ini rekayasa polisi
Operasi PIN.
Ini yang nggak benar.
Masyarakat kita harus dipahamkan ada sekelompok organisasi yang melakukan upaya upaya radikalisasi untuk menyerang, meruntuhkan Indonesia.
Saya sepertinya sudah capek, Pak, untuk mengatakan kalimat kalimat seperti ini.
Ini kelompok sangat berbahaya.
Harus ada upaya komprehensif semua elemen masyarakat.
Tokoh agama, tokoh pemuda, Polri,
BNPT dan lain sebagainya.
Jika tidak, maka mereka akan bertepuk.
Seperti kalau ada statement dari tokoh agama, ada statement dari ulama, ada statement dari pejabat yang mengatakan ini pengalihan isu.
Terima kasih Pak Ali Fauzi untuk sementara perbincangan yang cukup menarik soal bagaimana pengamatan Anda terkait dengan kasus bunuh diri ataupun bom bunuh diri di Mapolresta.
Medan, Sumatera.